Hari sudah siang.
Tapi Bunda belum bangun juga.
Bunda kenapa jadi begini?
Apa yang terjadi denganku?
Kenapa tubuhku seperti ini?
Aku tidak mau.
aku tidak mau
Aku tidak terima atas kekalahan ini.
Aku harus balas dendam kepada mereka. Tapi bagaimana caranya?
Ayo Badrika, berpikir, berpikir.
Dengan racun ketek giling.
Dengan racun itu.
Pasti mereka bertekuk lutut di hadapanku.
Badrika memang pintar.
Badrika memang pintar. Eh, eh. Kiai.
Tak ibu ya, kenapa Kiai menyerang kami?
Jangan banyak bicara.
Dua lawan satu, pasti kita menang.
Mengapa kalian mudah sekali aku kalahkan?
Tidak tahu, Pak Kiai.
Kali.
Kalian terlalu sombong dan percaya diri.
Kesombongan dan percaya diri yang berlebihan.
Akan mendatangkan kekalahan bagi kalian.
tidak tahu pak kiai
tidak tahu pak kiai
tidak tahu pak kiai
Katakan.
Orang yang sombong akan ceroboh dalam bertindak.
Dan lengah ketika diserang.
Orang yang sombong akan menganggap remeh lawannya.
tidak tahu pak kiai
Itulah sebabnya.
Kalian mudah untuk dikalahkan.
tidak tahu pak kiai
Tolong pikirkan dan camkan perkataanku.
tidak tahu pak kiai
baik pak kiai
Baik, Pak Kiai.
Kasian sekali ya.
Kita bantu yuk.
Biar aku saja.
Yang mengambil airnya.
Nanti nenek malah jatuh ke sungai.
aku tidak mau
Ku.
Mak Lampir, kekasihku. Angin apa yang
Aku pikir kamu sudah melupakanku.
Mentang-mentang kau sudah punya banyak gundik.
Kau tidak peduli lagi padaku.
Aku yang sakit hati sendiri.
Aku nyaris bunuh diri ketika kamu meninggalkanku, Lampir.
Karena kamu tergila-gila pada Raden Badang Laksa.
Lupakan masa lalu yang berantakan itu.
Aku datang ke sini untuk meminta pertolonganmu.
Kalau kamu datang kemari.
Urusannya pasti ribut.
Hari sudah siang.
Tapi Bunda belum bangun juga.
Bunda kenapa jadi begini?
Apa yang terjadi denganmu?
Kenapa tubuhku?
Aku tidak mau.
Tidak mau. Bunda.
tak ada yang tahu
aku baru saja kembali
Ternyata teluh yang dilemparkan Bopo berhasil dengan baik.
Sebentar lagi, Surotani dan keluarganya akan hancur berantakan.
itu bu levelnya bapak

kalau boleh kami bisa ambil
Perutku mual sekali.
Pasti ini karena bau dari Andini.
Kenapa aku jadi begini?
Bunda jangan panik.
Bunda pasti sembuh.
Jangan khawatir, Bunda.
Kita akan mencari tabib yang hebat buat Bunda.
Jangan khawatir, Bunda.
Bunda pasti sembuh.
Apa yang terjadi dengan Andi?
Bunda jangan panik.
Bunda pasti akan sembuh.
apa yang terjadi dengan andi bunda
Tidak mau seperti ini.
Kami tidak tahu kenapa tubuh Bunda tiba-tiba penuh dengan kotoran.
Goreng.
Bunda tenang, Bunda.
Kita akan cari tabib yang hebat buat Ibunda. Bunda!
Sadar, Bunda.
Orang itu akan selalu.